Ih.
Kok Boy natap Angel gitu banget sih?
Bentar ya.
Kamu belum masuk kelas kan?
Boy, Adriana udah setuju tahu untuk dinner sama kamu.
Dan Mama udah pesenin restoran yang romantis sekali buat kalian. Ah, Papi tanyanya sama Adriana, Adriana yang tahu, Pi. Oke deh. Makasih ya, Adriana.

Aku kasih kado, hadiah gitu. Jadi makanya ngomongnya kado gitu. Hadiah kalau nilainya bagus. Kirain apa? Tapi jujur, Mas suka sekali dengan
Memang kadang-kadang kalau anak berprestasi itu.
pi aku pergi duluan ya takut telat nih
Banget sih. Tante pikir kamu udah gak mau terima teleponnya tante. Enggak kok, Tante. Memangnya ada apa, Tante?
Tante. Ini kita jadi ya makan malam sama si Boy, oke? Loh, kok kedengarannya kamu gak happy? Oh, oke, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kamu gak suka sama
Sama Boy. Kalau kamu gak suka gak apa-apa. Tante bisa jodohin Boy sama cewek yang lain. Kamu kan tahu Boy itu ganteng.

Iklan gitu. Ya udah aku mau, aku bilang gitu. Terus juga bosnya Adriana ngajak.

Mau beliin lo apa. Cuman kan gue pikir yang penting bermanfaat kan buat lo. Terus karena lo naik motor, gue beliin lo jaket deh. Karena menurut gue penting. Angel, gue salut sama lo. Gak semua orang bisa mikir kayak lo. Dan kalau menurut gue
Itu bermanfaat kok buat gue. Gitu deh. Ih, kok Boy natap Angel gitu banget?
Kamu dan mama udah pesen.
Pesenin restoran yang.